Ya, DKI tentu kami ada calon kita, ada Fasa, ya. Kalau Eko semua laris ya.
Eko gitu, ya tentu nanti berbicara dengan teman-teman partai lain.
Kami kan 10 kursi, syaratnya itu 21 ya, 21 kursi.
Tentu kita harus bicara dengan teman-teman partai lain.
Jabar, Pak Ridwan Kamil mungkin akan di Jakarta ya.
Jawa Barat selain RK kan ada Bima Arya, mana kami, ada Desi dari kami.
Ada Airin, ada Dimyati, ada Arif, ada 6 orang yang.
Ada PAN, ada Golkar, ada Gerindra, ada Demokrat.
Untuk DDKI juga.
Ini nanti baru tambahan.